Sementara itu, Direktur Penyelenggara MotoGP Dorna Sports menemui Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Bogor.
Pertemuan membahas persiapan penyelenggaraan MotoGP di Indonesia.
Pertemuan berlangsung Senin sore di Istana Kepresidenan Bogor.
Presiden didampingi Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi dan perwakilan ITDC bertemu dengan dan Direktur Utama Dorna Carmelo Ezpeleta.
Presiden menjelaskan pertemuan ini membahas rencana perhelatan MotoGP di Mandalika, Nusa Tenggara Barat yang rencananya akan berlangsung pada tahun 2021 mendatang.
Usai pertemuan, Jokowi bersama Carmelo dan perwakilan ITDC juga sempat melihat tiga motorsport yang dibawa ke istana.
Bahkan Jokowi sempat menaiki salah satu motorsport dengan kapasitas silinder 1000 cc yang dibawa ke istana.
Dalam pertemuan ini, organisasi penyelenggara balapan MotoGP.
Dorna juga melaporkan hal-hal yang dibutuhkan untuk mendukung penyelenggaraan MotoGP di Mandalika.
TDC dan Dorna dengan untuk penyelenggaraan MotoGP di tahun 2021. Nah, ini tadi hanya Mr. Carmelo hanya ingin mendapatkan keyakinan bahwa kita siap baik dalam organisasi, menyiapkan infrastruktur menuju ke sana, dan saya sampaikan kita siap. The MotoGP to developing of the country, also the important.
dengan laut dengan fasilitas dengan segala galanya akan menjadi sesuatu yang luar biasa